Ketika saksi tidak ada sekalipun, sebenarnya ketika dokumen-dokumen yang diunggah itu tersedia.
Itu kan membantu banyak pihak. Ya, saya nggak punya saksi.
Apa namanya, situasi itu juga satu keniscayaan.
Dan kemudian yang pasti pleno rekapitulasi di tingkat nasional itu juga salah satunya.
Pasti akan juga menelusuri itu mengapa.
Dan kalau kemudian memang dirasa masih ada ruang.
Kebetulan lembaga penyelenggara yang lain, Bawaslu, punya mekanisme itu.
Punya mekanisme penanganan dugaan pelanggaran administrasi secara cepat.
Dan itu kemudian kan kita bisa perhatikan tadi di forum.
Tentu itu nanti akan masuk ke wilayahnya Bawaslu.
Tapi yang jelas di banyak hal kan juga memang ada juga yang tidak menandatangani segala macam.
Atau misalnya saksinya memang kebetulan tidak ada.
Ketika saksi tidak ada sekalipun.
Sebenarnya ketika dokumen-dokumen yang diunggah itu tersedia.
Tapi kemudian D hasilnya ada, C hasilnya ada.
Itu kan juga membantu peserta pemilu.
Dan juga sekaligus membantu publik ya.
Untuk kemudian ya kecurigaan nggak perlu lagi.
Tapi kalau ada masalah diungkap, di disclosure sama kita sampai dalam kok.
Tentu yang manifest ya, yang konkret.
Oh, berdasarkan laporan yang diterima saksi, ini ada putusan Bawaslu begini.
Kan kita nggak bisa ngomong TPS di sekian kecamatan, di kecamatan apa.
Kita ngomong TPS nomor sekian di desa kelurahan ini, kecamatan ini, kabupaten ini.
Untuk pemilu yang mana, nah itu kita bisa masuk.